Selamat malam. Pilihan politik Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Dalam pentas pilkada di DKI Jakarta yang lalu,
Memantik isu kerenggangan hubungannya dengan Presiden Joko Widodo.
Lebih dari itu, ada yang menyebut manuver JK sebagai intervensi negara terhadap proses demokrasi.
Sebagaimana tuduhan yang sama juga sempat dialamatkan oleh sebagian publik kepada Presiden Jokowi.
Seperti apa sebenarnya wajah politik istana?
Benarkah terjadi keretakan hubungan antara presiden dan wakil presiden?
Lalu apa pandangan dan langkah JK menyikapi kegaduhan sosial politik yang masih saja terasa hingga kini?
Malam ini kami hadirkan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Anda menyaksikan AFD Now.
Pemimpin negara terdiri atas presiden dan wakil presiden.
Waktu zaman saya sekolah dulu, semua siswa pasti tahu siapa presiden dan wakil presidennya.
Presiden zaman dulu memang mudah karena tidak diganti-ganti, orangnya selalu dia, dia lagi.
Sementara wakil presiden yang mungkin berganti-ganti.
Tapi hampir seluruh siswa tahu kalau ditanya siapa presiden dan wakil presiden.
Lain halnya dengan zaman sekarang.
Rupanya ada juga siswa yang tidak tahu siapa pemimpin negaranya.
Coba kita tanya sama Dimas yang pernah viral di dunia maya pada bulan Maret lalu.
Kita saksikan bersama.
Nama Presiden Indonesia siapa?
Baru pertama kali.
Saya dengar ada wakil presiden RI yang bernama Aji Sukala.
Jawaban polos Dimas tentu membuat kita semua dan tentu kawan-kawan di belakangnya tertawa girang.
Padahal bisa saja Dimas lupa atau grogi di depan kamera.
Karena itu kita beri kesempatan sekali lagi untuk Dimas menjawab siapa wakil presiden Republik Indonesia.
Nama Presiden Indonesia siapa?
Wakil presiden siapa coba?
Kalau Presiden Indonesia sebelum Pak Jokowi siapa?
Gini-gini aja lah, nggak habis-habis nanti ya.
Durasi akan semakin panjang kalau menunggu Dimas menjawab kepanjangan dari SBY.
Bisa benar dan banyaknya nggak benar, nggak tepat ya.
Berbicara SBY, Presiden RI ke-6 ini pernah melontarkan pidato sekaligus kritik untuk pemerintah.
Yaitu soal keadilan, kebinekaan, dan kebebasan yang menurutnya tengah menjadi isu serius bangsa.
Bagaimana kalau kita tanya tanggapan dari Jusuf Kalla, Wakil Presiden Republik Indonesia saat ini?
Yang juga pernah menjadi wakil presiden Pak SBY saat menjabat dulu.
Tentu mengemukakan apa yang dirasakan, yang diharapkan, yang di pandangannya, itu wajar-wajar saja.
Bahwa ada dukungan, ada protes, ada kritikan, itu biasa.
Ya, partai di luar pemerintahan itu maksud begitu.
Ya, kalau sama zaman dulu pasti kalau waktu pemerintahan SBY mungkin PDIP yang berpidato seperti itu.
Itulah demokrasi, ada balancing.
Mengkritik boleh saja ya Pak ya.
Ya, asal tidak dimanfaatkan segelintir kelompok untuk memecah belah bangsa.
Tentu di usia yang sudah senja, seorang Jusuf Kalla akan merasa sedih jika bangsa terpecah dan meninggalkan semangat kebinekaan.
Paling tidak itulah yang difikirkan.
Oleh sebagian orang saat ini.
Isu boleh berhembus ke mana-mana, tapi tidak ada yang sedahsyat isu SARA.
Sara yang telah memecah Indonesia.
Semangat persatuan Indonesia tidak seharusnya menguap begitu saja.
Isu kian menggila terutama saat Sarah telah dipersandingkan dengan asusila.
Ya kalau itu benar, ya pasti.
Habib Rizieq punya mendapat sanksi dunia akhirat.
Kalau itu benar ya.
Tapi ada satu pertanyaan yang saya perlu dijawab.
Kalau situasi seperti itu, fly atau apa pun, sure, lihat foto.
Apa masih bisa bikin WA dengan buat rapi, dengan puitis, dengan apa seperti itu? Apa ada yang bikin seperti itu?
Kalau Anda sedang fly atau.
Kok teratur benar dia punya WA-nya itu.
Kayak novel aja.
Dari jawabannya, Pak JK paham betul isi dari pesan yang mengandung unsur photoshoot itu.
Seperti novel kayaknya.
Itulah reaksi JK saat ditanya mengenai kasus yang menimpa Imam FPI Rizik Sihab.
Kasus ini cukup tenar dengan julukan Balada Cinta Rizik.
Lalu bagaimana reaksi wakil presiden kita saat disinggung soal pemindahan ibu kota negara?
Isunya waktu itu ada yang mengusulkan ibu kota pindah ke Palangkaraya.
Apa dasarnya itu ke Palangkaraya.
Kalau negara di Asia yang pindah ibu kota, Kuala Lumpur.
Tapi itu dekat saja Putrajaya.
Yang baru-baru pindah Myanmar, Putrajaya.
Tapi ini tahu itu diambil tempat yang persis di tengah.
Artinya utara selatan, timur barat, utara selatan di vital.
Di titik tengah supaya adil.
Nah, saya tidak tahu bagaimana nanti studi Bappenas itu.
Tapi kalau mau cari kota yang persis di tengah Indonesia di mana coba?
Saya juga penasaran dengan jawaban wakil presiden yang juga putra Sulawesi ini.
Baiklah, saya lanjutkan.
Tapi kalau mau cari kota yang persis di tengah Indonesia di mana coba?
Itulah jawabannya, Mamuju, Sulawesi Barat.
Kota yang menurut JK berada di tengah-tengah Indonesia.
Biar adil katanya. Baik.
Saya dengar-dengar ada perombakan kabinet dalam waktu dekat.
Ini saya hanya dengar-dengar saja, Pak.
Sebagai orang dalam, siapa tahu Bapak punya jawaban yang lebih akurat.
Tapi itu hak prerogatif presiden lah.
Bukan wapres tidak punya hak untuk reshuffle.
Yang pilih presiden, yang menentukan presiden.
Tapi pertanyaannya adalah pembicaraan dengan Pak Presiden.
Apakah sudah sampai ke rencana perombakan kabinet?
Mungkin saja kinerja beberapa menteri tidak mencapai target kan Pak?
Saya tentu belum pernah bicara presiden tentang reshuffle itu.
Biasanya reshuffle itu dilaksanakan di awal-awal tahun pertama atau kedua masa jabatan.
Biasanya kalau sudah setengah.
Itu setengah kedua biasanya sudah mantap itu menteri itu.
Namun ya target itu harus dicapai ya.
Tapi dalam keadaan hari ini.
Kalau target itu tidak banyak menteri dalam kondisi hari ini bisa mencapai targetnya.
Jadi tidak berarti nanti diganti semua kalau hanya tadi saja.
Itu karena kondisi hari ini begitu.
Banyak sekali yang kena nanti di situ.
Kalau sertifikat tidak dicapai, itu.
Jadi presiden tentu menginginkan itu.
Tapi tentu presiden juga berpikir sesuai dengan kondisi yang ada.
Tapi itu hak prerogatif presiden lah.
Bukan wapres tidak punya hak untuk reshuffle.
Pak JK ini cukup sering diterpa isu.
Salah satunya terkait sikap anti terhadap salah satu ras tertentu.
Isu ini bergulir liar saat Pilkada DKI sedang panas-panasnya.
Namanya juga isu rasial.
Muncul tanpa etika dan bertujuan untuk merusak Bhinneka Tunggal Ika.
Lalu apa jawaban Pak JK terkait dengan isu ini?
Itu isu yang suka terjadi.
Nggak tahu juga kenapa.
Saya tidak peduli juga.
Karena kalau di Makassar itu semua Cina-Cina itu teman saya.
Orang yang paling dekat dengan saya orang Cina.
Siapa yang besoknya?
Jadi fix ya Pak ya, itu hanya isu.
Lalu bagaimana dengan dukungan Bapak terhadap salah satu paslon tertentu?
Kabarnya Pak JK berseberangan dengan petahana pilkada.
masalahnya apa di situ
Masalahnya apa di situ? Saya tidak tahu apa masalahnya kalau kita dukung seseorang.
Jadi biasa-biasa saja itu. Karena saya ada di samping Wapres.
Ada hak untuk memilih dan dipilih.
Jadi saya punya hak untuk memilih orang kan.
Urusan ini menjadi kian hangat diperbincangkan.
Setelah mencapai kemenangan, Anies Baswedan bertandang ke Balai Kota.
Kebetulan pertemuan dengan Ahok dijadwalkan pagi hari.
Sementara jalanan macet.
Maka naik helikopter menjadi solusi.
Kebetulan ada pengusaha yang sudi meminjamkan, namanya Erwin Aksa.
Erwin ini adalah keponakan atau kerabat JK lah.
Maka pergunjingan politik dan keberpihakan semakin mengemuka.
Apa alasan Erwin Aksa ketika ditanya perihal peran pamannya dalam Pilkada DKI Jakarta?
Saya kira Pak JK orang tua ya.
Yang sangat.
Sangat memiliki intuisi dan beliau adalah orang yang selalu memiliki visi yang panjang ya.
Beliau melihat bagaimana Jakarta ini sangat penting, strategis.
Dan beliau melihatlah bahwa sosok Anies dan Sandi memang pantas untuk memimpin Jakarta ini ke depan.
Saya kira waktu dan proses sangat pendek ya.
Ini merupakan takdir dan jalan Tuhan ya menurut saya.
Dan Pak JK juga tidak dalam posisi yang begitu intens.
Membangun komunikasi politik dengan Pak Prabowo dan juga yang lainnya.
Karena Pak JK sedang berada di New York pada saat itu.
Saya kira tidak ada yang menyangka bahwa pasangan ini bisa bersama-sama di detik-detik akhir.
Keberpihakan wakil presiden semakin menguat.
Anies Sandi mengadakan tasyakuran kemenangan, salah satu pembicara tentu petinggi Partai PAN, Zulkifli Hasan.
Nama JK kembali disebut-sebut dalam sambutan itu.
Pak JK itu orang yang sangat dihormati oleh para ulama, tokoh-tokoh Islam, umat Islam, dan apa arahannya perkataan sangat didengar.
Rasanya baru saja kemarin hiruk pikuk pilkada ibu kota mengisi hari-hari kita.
Meski tinggal jauh dari Jakarta, nyatanya panasnya hawa terasa akibat hembusan isu agama.
Masih teringat jelas pada hari pencoblosan.
Putaran kedua, pasangan nomor urut 2 ibarat kehilangan pesona.
Sementara pasangan nomor urut 3 gegap gempita merayakan keunggulan mereka.
Hanya satu pesan dari wakil presiden kita untuk petahana, legowo.
Maka kita harapkan nanti Anies dan Sandi mempersiapkan diri ya, untuk melaksanakan pembangunan Jakarta.
Kalaupun nanti.
Kalaupun nanti hasil akhirnya seperti ini setelah KPU.
Tentu kita mengharapkan Pak Basuki dan Djarot itu tentu legowo menerima.
Dan melaksanakan sisa kepemimpinan juga dengan baik tanpa ada masalah.
Karena ini kan masih kira-kira 5 bulan lagi kan.
Ini baru.
Pergantian kepemimpinan Jakarta ini.
Ya, kalau sekarang sekitar 4 bulan lagi lah Pak ya.
Kepemimpinan DKI akan diganti oleh Anies Sandi.
Tapi tunggu dulu.
Belum dilantik menjadi wakil gubernur DKI Jakarta.
Nampaknya Sandiaga Uno sudah bikin kemajuan dan cukup menyita perhatian Pak Wakil Presiden.
Kemajuan apa yang kita sebut ini?
Mari kita simak pernyataan Pak JK.
Iya, umat tidak banyak berminat.
Masuk dalam dunia usaha yang baik.
Dan tidak ada juga persoalan selesai dengan keluhan, tidak ada.
Makin mengeluh, makin malas bekerja.
Dunia usaha, pengusaha harus optimis.
Kayak Sandi ini.
Dia berbulan-bulan masuk dari lorong ke lorong untuk menang.
Cuma sekarang ada kemajuan, selalu pakai kopiah, dulu jarang.
Jadi kopiah itu penting.
AFD Now akan kembali dengan perbincangan saya dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Apa pandangannya terhadap gejolak sosial belakangan ini?
Adakah hubungannya dengan manuver politiknya di Pilkada DKI Jakarta?
Lalu bagaimana sebenarnya hubungan JK dengan Jokowi?
Nantikan sesaat lagi.
Terima kasih telah bersama kami dan memberikan kesempatan untuk diskusi ini atau dialog ini. Kita bicara soal kebinekaan. Banyak orang sekarang mempertanyakan soal Indonesia dan
Dengan kondisi yang terjadi belakangan ini, Pak JK melihat ada yang perlu kita khawatirkan dari kebinekaan kita sebagai bangsa?
Ya, tentu ada saja hal-hal yang kemudian terjadi kerikil-kerikil, tapi secara umum kebinekaan kita tetap kita percaya dapat baik dan juga dapat mempersatukan kita semua.
Apa yang terjadi.
Itu adalah suatu bahagian daripada sebenarnya efek dari suatu peristiwa.
Tapi tidak menyebabkan secara bangsa ini terpisah-pisah akibat efek-efek.
Fragmentasi itu demikian tajam ketika pilkada berlangsung dan sampai sekarang masih ada rasanya tuh bagaimana kemudian para pendukung Pak Basuki misalnya tetap militan terhadap keyakinan mereka bahwa
Ahok tidak bersalah dan tidak seharusnya masuk penjara.
Sementara ada cerita juga soal bagaimana kelompok di seberang merasa bahwa bagiannya teraniaya dengan banyak hal lah cerita-cerita seperti itu.
Bapak tidak mengkhawatirkan bahwa ini akan terus bergulir menjadi besar?
Bulan kemarin kan ratusan pilkada.
Selama 5 tahun bisa 500.
Lebih pilkada di Indonesia dan cuma ini saja yang masalah.
Karena Jakarta memang sebagai simbol ibu kota.
Tapi lebih kepada suatu kombinasi antara demokrasi dan hukum.
Demokrasi menyiapkan orang pemilu itu bebas, sebebas-bebasnya untuk ekspresikan.
Kemudian ada tindakan atau ucapan yang dianggap melanggar oleh saudara Ahok.
Yang juga sebagai reaksi daripada suatu situasi atau suatu ucapan juga dari yang lainnya.
Maka timbullah suatu debat ataupun konflik.
Lebih fisik kan, tidak ada masalah fisik di sini.
Polemik lah ya.
Yang berkepanjangan antara kelompok.
Kita juga tidak bisa menentukan kelompoknya macam mana.
Karena yang mendukung kedua belah pihak, ya semua agama juga.
Jadi Bapak tidak percaya ini sebenarnya isunya lebih tajam ke agama?
Non Islam atau Kristen di Jakarta dan sebagainya itu lebih sejuta ya di Jakarta ini.
Katakanlah yang memilih 80%.
Survei bilang 90%.
Ya, jadi 900.
Yang memilih Ahok kan 2,3 kan.
masih ada muslim yang memilih
Lebih banyak muslim yang memilih daripada non muslim.
Jadi artinya ini kan bukan masalah agama.
jadi masalah berpengalaman
Itu dan keras isunya lebih keras yang terjadi di Amerika.
Yang embahnya demokrasi belum mereka bilang.
Kalau di sini, kalau di Amerika, Trump melarang Islam malah.
Melarang Meksiko mau masuk.
Ras, agama betul-betul dieksploitir sedemikian rupa di Amerika.
Setelah itu saya selesai.
Jadi masalah kita di sini sebenarnya.
Ya, yang kalah dalam demokrasi legowo lah.
Soal masalahnya kan selalu kembali ke hukum.
Ya hukum ujungnya pengadilan.
Pengadilan mengatakan begitu.
Itu sudah tertinggi.
Ya, kita harus legowo menerima itu.
Banyak orang yang kemudian juga mengatakan bahwa.
Jakarta ini adalah pilkada rasa pilpres katanya begitu, Pak.
Kekuatan-kekuatan tertinggi bermain di dalamnya juga.
Bukan hanya semata-mata soal.

Aja ini. Partai-partai yang terlibat di dalamnya juga merepresentasi apakah mereka.
Tampil sebagai pemenang dan tapi shadow shadow apa namanya leader, shadow kings istilahnya juga.
Ada di dalamnya begitu. Pak Jokowi selalu dihubung-hubungkan dengan Ahok. Belakangan.
Nama Pak Jusuf Kalla dihubung-hubungkan dengan Anies. Bagaimana jawaban Bapak? Bukan dihubung-hubungkan, dihubungkan.
Dihubungkan. Karena Pak Ketua MPR mengatakan. Iya, Pak Zulkifli Hasan mengatakan. Iya, jadi oke lah, dan saya sudah itu. Iya, bagaimanapun ini.
Ibu kota. Dan kedua, posisi gubernur di Jakarta dan di provinsi lain itu berbeda. Di sini gubernur itu
Lebih powerful. Ya, di Jakarta ini kan dapat mengangkat atau memecat wali.

di daerah lain tidak bisa dan sebenarnya lebih liquid lah
Jadi memang contoh.
Tapi saya kira itu kena faktor ibu kota saja, faktor media.
Bahwa terasa sebagai pilpres, ya enggak juga lah pasti.
Karena itu di sini hanya yang memilih 7 juta dibanding dengan.
Kalau pilpres hampir 200 juta kan.
Itu beda yang mewarnai semua hal.
Tapi bahwa di sini kemarin itu sangat keras, ya dalam artian pandangan.
Itu juga pengaruh daripada media dan khususnya medsos yang demikian.
Punya pengaruh sama dengan pengaruh di Amerika.
Banyak mengatakan yang memenangkan Trump itu Twitter.
Jadi kalau ada yang buat begitu ya seperti itu.
Tapi saya yakin tetap sebagai bangsa kita tidak akan terpecah.
Bahwa ini masalahnya begini, ada juga masalah di Jakarta ini.
Karena jarak antara pilkada dengan dilantiknya gubernur baru itu terlalu jauh, 6 bulan. Ya.
Jadi ada 6 bulan tempatnya orang berdiskusi.
Ini karena juga faktor itu menyebabkan ada ruang yang lama.
Orang berdebat dan sebagainya, mempertahankan diri dan juga banyak faktor-faktor.
Soal kasus Ahok, kasus hukum Ahok juga mempengaruhi itu kan?
Oh ya pasti, pasti.
Pasti mempengaruhi. Tapi itu kan selalu kita mengatakan ya kita kembalikan ke hukum.
Kan selalu juga siapa pun waktu itu kedua belah pihak kalau ada masalahnya.
Tapi karena itu ya kita harus menerima apa adanya.
Kita respect kepada Ahok sebagai gubernur beberapa tahun atas apa yang dicapai.
Tapi kita juga harus mengatakan bahwa ya semua kita harus taat kepada aturan yang ada.
Tapi Bapak belum jawab nih.
Benar nggak Bapak dihubungkan itu?
Reaksinya bagaimana tanggapan Bapak?
Saya kan sudah bilang di media bahwa ya benar saya begini, selalu saya katakan bahwa seorang warga negara punya hak dipilih dan memilih.
Soal gubernur di mana pun kita tidak pernah bicarakan dengan Bapak Presiden. Tidak pernah.
Bahwa presiden menganjurkan pilih ini atau saya menganjurkan pilih ini di kalangan pemerintah, tidak pernah sama sekali.
Jadi tidak ada suatu arahan dari presiden apa pun.
Jadi maka terjadilah hak konstitusi masing-masing.
Hak memilih dan dipilih.
Preferensi untuk memilih dong.
Sama dengan hak provinsi presiden memilih.
Tapi kita tidak pernah saling mempengaruhi.
Dan tidak melibatkan kekuasaan di dalamnya terkait dengan preferensi itu?
Kan agak sulit juga kita menghubungkan.
Seperti misalnya begini Pak, mohon maaf.
Seperti misalnya ketika media mempertanyakan di awal-awal sidang Ahok, mengapa kemudian sidangnya tertutup.
Dan tidak bisa diikuti secara langsung oleh media.
Kemudian pertanyaan juga bagaimana kemudian kejaksaan rasa-rasanya di saat yang tepat gagal untuk menyampaikan tuntutan yang harusnya disampaikan tuntutan.
Karena memang sejak awal ada himbauan dari pihak polisi.

Tuntutan itu sampai kemudian pilkada berlangsung.
Tapi itu tidak diabaikan oleh pengadilan.
Jaksanya kemudian istilah orang masuk angin misalnya.
Entah apa pun itu.
Nah, itu kemudian orang mengatakan bahwa oh ini pemerintah berpihak pada incumbent.
Pertama, di Jakarta ini tidak mudah penguasa itu mencampurin.
Karena terlalu terbuka.
Sejak zaman Soeharto.
Cuma di sini dan di Aceh P3 bisa menang contohnya.
Yang lainnya tidak bisa.
Karena keterbukaan masyarakat Jakarta dan semua muda.
Apa yang terjadi soal katakanlah Anda katakan di pengadilan.
Saya setuju bahwa itu terbuka tertutup.
Kan tidak tertutup semua, terbuka tertutup.
Karena ini masalah peka.
Sama dengan tertutupnya masalah katakanlah seks.
Sama ini kan ada hubungannya dengan masalah agama contohnya.
Kalau terlalu terbuka.
Ini bisa menimbulkan reaksi negatif di masyarakat.
Maka keputusan pengadilan itu bagus.
Supaya jangan memanas.
Nanti saksi-saksi terlalu panas.
Sehingga mereka orang.
Sama juga soal jaksa itu saya kira soal teknis lah.
Jadi itu bukan wujud dari keberpihakan.
Kalau itu tidak mudah di Jakarta karena.
Apalagi orang mendekat pemilu.
Orang sudah tentukan pilihannya kok.
Kalau boleh tanya, hubungan Bapak dengan Pak Jokowi baik-baik saja?
Pak, kita kembali ke masalah kebinekaan yang sampai sekarang masih dibicarakan orang. Kita
Kita di ujung tanduk nih.
NKRI kita dalam bahaya dan lain sebagainya.
Soal misalnya orang demo kemudian dengan mudah bisa ditangkap dan dituduh makar.
Di zaman apa namanya sebelumnya tidak banyak kita mendengar cerita itu.
Tapi begitu demo yang cukup besar terjadi.
Pak JK juga sempat bertemu dengan wakil demonstran dan sebagainya.
Di hari itu juga ada apa namanya, ada orang yang kemudian ditersangkakan gitu.
Dalam kasus makar gitu.
Nah, ini apa benar memang apa namanya seperti itu?
Karena orang mengatakan kalau ini diteruskan, kita bisa kembali ke Orde Baru nih.
Semua orang bisa dituduhkan makar adalah pasal baru subversi begitu.
Ya tentu orang boleh curiga.
Tapi pada zaman ini kan tidak boleh orang ditangkap semena-mena kayak dulu.
Tanpa surat, tanpa di mana ditahan.
Diculik, tidak ada lagi kan.
Itu ke zaman dulu hilang-hilang aja gitu kan.
Sampai sering ribut begitu.
Bahwa kemudian ujungnya pengadilan.
Bahwa penyidik itu berhak saja untuk menilai bahwa ini ada potensi.
Kan baru potensi untuk makar.
Karena belum makar kan, tidak makar.
Kemakan dengan tindakan.
Kalau makar selalu dengan tindakan.
Bukan dengan pikiran.
Tak ada potensi.
Tentu kalaupun itu ada bukti di pengadilan.
Dan saya yakin terbuka itu kalau di pengadilan.
Biar aja kita dengarkan kalau di pengadilan.
Tapi kalau tidak ada tentu polisi juga pada akhirnya akan membebaskan kalau memang tidak ada bukti.
Tapi kalau ada bukti ya kita tunggu di pengadilan aja.
Ada, kita perlu khawatir nggak soal kebebasan kita berekspresi dan berpendapat kemudian?
Kalau misalnya ini katanya yang ditangkap ini udah manula semua.
Tahun ke atas.
Apa yang mau mereka buat untuk makar menggulingkan pemerintah?
Mereka nggak punya pasukan.
Nggak ada upaya untuk melakukan perlawanan fisik dan lain sebagainya.
Ada kekhawatiran dari sebagian orang ini gimana?
Karena tiap hari juga ada demo.
Setelah itu kan.
Ya, demo buruh lah.
Setelah itu demo apa.
Tidak apa-apa juga.
Bahwa ada itu ya kita lihat aja nanti hasil pemeriksaan.
HTI juga menjadi sorotan.
Apa namanya, sorotan serius soal apa namanya, sikap mereka soal khilafah itu di zaman Gus Dur sudah ada.
Di zaman Ibu Mega sudah ada.
Waktu zaman Bapak bersama Pak SBY, mereka juga sudah ada.
iya tahun empat puluh lima
Kenapa baru sekarang itu kemudian menjadi PR, menjadi masalah buat kita?
Khilafah itu kalau dari sisi agama saja.
Artinya suatu upaya lintas negara, lintas nasional itu biasa kalau agama.
Cuma zaman dulu, jangan kembali zaman dulu.
Zaman dulu itu ya pemimpin negara merangkap pimpin agama.
Karena memang waktu itu batasnya tidak ada.
Sekarang kan batas negara jelas.
Sehingga pemimpin negara dan pemimpin agama itu berbeda.
Kalau agama itu biasa saja sebenarnya.
Fatwa-fatwa dari Saudi, fatwa dari ulama Al-Azhar juga diterima di Indonesia.
Kadang-kadang ditaati juga, ada.
Kalau Katolik, ia mengikuti apa katakanlah pedoman dari Vatikan.
Di mana-mana kalau agama saja itu lintas negara diterima apa adanya.
Sama juga agama lain.
Kalau Syiah mengikuti mungkin dari Iran ya.
Atau juga yang lain lah.
Kalau masalah pemerintahan mau diluaskan itu pasti melanggar.
Artinya kan begini, Pak.
Ide mereka soal khilafah itu kan juga sudah terjadi sebelumnya.
Di zaman, sekali lagi saya katakan, di zaman presiden-presiden sebelumnya.
Pasca reformasi mereka sudah ada dan mereka berkiprah.
Bahkan demo besar-besaran.
Mengapa kemudian sekarang dipermasalahkan?
Orang kemudian akan melihat, oh ini kalau misalnya ada ide yang kemudian dianggap mengganggu kekuasaan atau mengganggu pemerintah dan lain sebagainya.
Sebenarnya sejak dulu soal khilafah ini dipertanyakan.
Sejak zaman sebelum pemerintahan kita ini.
Ya SBY juga.
Dibatasin bahwa itu kalau hanya pikiran mau diapain ya.
Karena waktu itu setelah reformasi kita betul-betul fahami tidak boleh mengambil tindakan apabila tidak ada suatu kenyataan gitu kan.
Nah, mungkin saja bahwa ini aparat hukum mempunyai bukti-bukti bahwa mereka mau mengambil langkah-langkah yang lebih drastis.
Nah, itu dasarnya.
Karena kalau pikirannya saja tentu boleh saja.
Semua orang boleh berpikir macam-macam.
Tapi pikiran orang tidak bisa dikenai hukum.
Tapi tindakannya lah.
Ya mungkin ada tindakannya sekarang ya lebih maju lagi.
Ya ini sebenarnya kan proksi makar sebenarnya.
Kalau misalnya di ini kan hubungannya antara kekuasaan lagi, bolak-balik kekuasaan gitu.
Dan di banyak negara juga.
Pemerintah sudah melihat ada gerakan.
HTI akan melakukan.
Saya membaca laporan-laporan.
Intelijen contohnya ada.
Tapi semuanya nanti dibuktikan dihukum lagi.
Di pengadilan lagi.
Karena kita kan tidak bisa semena-mena.
Pak, kalau boleh tanya, hubungan Bapak dengan Pak Jokowi baik-baik saja?
Saya hari ini saja makan dua kali dengan beliau.
Bicara rapat dua kali.
Dari pagi sampai sore ini.
Karena orang kemudian mulai sampai akhirnya Bapak ini banyak mendapatkan serangan langsung seperti terakhir.
Ada seorang aktivis yang mengatakan bahwa.
Ini kembali lagi nih baper.
Bawa perasaan pilkada kemudian menyebut nama bapak yang tidak, yang dianggap berpihak dan.
Dan tidak sejalan dengan Pak Jokowi dan lain sebagainya.
Nah, kita ingin tahu sebenarnya hubungan antara Bapak dan Pak Jokowi seberapa terganggu sih dengan iklim politik yang terjadi sekarang?
Ya, itu juga bagi pertanyaan bagi saya.
Bagaimana masyarakat atau orang-orang bersangkutan tahu saya berbeda dengan Pak Jokowi.
Padahal masing-masing tidak saling mengetahui apa pilihannya kan.
Bagaimana tahu bahwa mungkin setelah itu saya buka terbuka bahwa saya pilih apa itu Anies.
Ya, bisa saja Pak Jokowi juga pilih Anies juga.
Kenapa dianggap langsung berbeda?
Berarti apa yang beredar di masyarakat sekarang?
Bahwa sebenarnya Pak JK itu preferensinya ke Anies, Pak Jokowi preferensinya ke Ahok, itu salah.
Ya, tidak jelas dari mana asal usulnya.
Karena itu tidak pernah ada dibicarakan.
Kita tidak pernah membicarakan itu kan.
Seberapa besar Bapak merasa terganggu dengan tuduhan-tuduhan, tudingan-tudingan itu?
Sampai putri Bapak sendiri sempat curhat istilahnya di sosial medianya gitu.
Saya sama sekali tidak terganggu.
Karena saya tidak pernah baca medsos itu.
Saya tidak punya Facebook, saya tidak punya Twitter.
Ada adminnya, tapi saya tidak pernah baca.
Jadi saya tidak pernah terganggu, Pak.
Sampai kemudian ada statement Bapak yang dikutip oleh para wartawan dan itu sempat menghebohkan.
Soal ekonomi dikuasai oleh segelintir orang dari etnis tertentu.
Disebutkan di situ etnisnya Tionghoa dan mereka non Muslim.
Dan ini bisa membahayakan kondisi.
Dan tidak menguntungkan kedua belah pihak.
Itu maksudnya apa dan arahnya ke mana?
Kita berharap bahwa ini sama.
Orang kemudian mengatakan ini sebenarnya luka 2014 nih sebenarnya.
Ada yang tidak selesai dengan 2014.
Terbawa kemudian ada pilkada.
Kemudian orang menghubung hubungkan itu dengan 2004.
Apakah ada momentum rekonsiliasi yang harus kita bangun benar-benar sehingga kita bisa move on benar-benar nih?
Karena 2019 sebentar lagi.
Jangan sampai kemudian luka di atas luka di atas.
Suka kan begitu? Saya kira tidak sama sekali.
Pilkada itu antara partai-partai itu saling tukar menukar.
Ada yang tetap.
Hari ini Golkar dengan PDIP.
Lawan mungkin PAN atau yang lainnya Demokrat.
Besok Demokrat dengan Golkar satu di situ.
Tidak ada sama sekali.
Dari sekian ratus pilkada, lebih 100, itu tidak ada yang sama itu.
Jadi tidak ada suatu polarisasi yang terjadi setelah 2004.
Seperti kata kasuistis di mana dalam pilkada itu.
Ada yang memancing keluarnya masalah agama.
Ada masalah agama sangat peka.
Yang menyebabkan orang sepertinya terjadi polarisasi.
Tidak perlu bicara banyak.
Saya yakin beda hasilnya pilkada ini.
Dan tidak akan ribut orang.
Masalahnya cuma itu aja kok.
Jadi sangat personal masalahnya.
masalah al ma'idah ayat lima puluh satu
Itu tidak mempunyai suatu prinsip.
Politik yang besar sebenarnya.
Bahwa ada yang minta keadilan itu pasti.
Ada yang bicara tentang ini pasti.
Tapi hasilnya kan beda sekiranya.
Dan itu saya sendiri pribadi berkali-kali menegur Ahok.
Atau kebiasaan itu.
Untuk diketahui saja, ya masukkan ke Golkar.
Waktu zaman saya.
Saya datang, dia datang sini minta masuk Golkar.
Jadi saya kenal baik.
Karena itu saya tegur.
Jangan kau begitu cara.
Itu saja sebenarnya perbedaan-perbedaan personality itu yang menyebabkan.
Sepertinya ada keretakan.
tapi karena itu tidak ada pengaruhnya dengan dua ribu empat belas
2014. Nggak ada hubungannya. Nggak ada hubungannya.
Walaupun sebenarnya tetap ada sosok dua orang, Jokowi dan Prabowo, dan kemudian.
Itu kebetulan aja sebenarnya.
Kebetulan ya Pak ya.
Karena sebelumnya kan seperti disampaikan oleh Pak Zul.
Itu calonnya beda-beda.
Pak, ini masih soal kebinekaan dan keberagaman.
Orang kemudian.
Bicara soal agama Islam dan non Muslim.
Sampai kemudian ada statement Bapak yang dikutip oleh para wartawan.
Dan itu sempat menghebohkan.
Soal ekonomi dikuasai oleh segelintir orang dari etnis tertentu.
Disebutkan di situ etnisnya Tionghoa dan mereka non Muslim.
Dan ini bisa membahayakan kondisi dan tidak menguntungkan kedua belah pihak.
Itu maksudnya apa dan arahnya ke mana?
Itu pembicaraan di Ambon.
Dan juga di beberapa tempat.
Itu untuk mengingatkan kita semua.
Bahwa apabila ada kesenjangan.
Dimulai sebenarnya daripada laporan World Bank.
Bahwa di Indonesia ini.
Ini sudah berbahaya luar biasa.
Karena itu Gini ratio dari segi pendapatan semuanya tinggi.
Dari pendapatan lebih tinggi dari itu.
Nah, kemudian kan daftar itu selalu tiap tahun dikeluarin.
Daftar siapa orang.
Orang miskin pasti tidak keluar karena begitu banyak.
Cuma orang kaya dikeluarin oleh Forbes, dikeluarin oleh lembaga-lembaga macam-macam.
Jadi semua berdasarkan data saja sebenarnya.
Untuk semua orang tahu itu.
Bahwa saya berikan peringatan kepada Muhammadiyah di Ambon.
Kalau Anda itu agar doronglah Muhammadiyah ini, NU ini.
Agar dia kembali ke menjadi entrepreneur.
Jangan hanya jadi politisi, jangan hanya jadi birokrat.
Jadilah kalian entrepreneur.
Agar negeri ini seimbang.
Jadi maksudnya positif.
Kalau Anda baca total pidato saya.
Apa implikasinya Pak kalau misalnya memang ini terus terjadi?
Ya, terjadi keseimbangan besar.
Sudah terjadi ketimpangan dewasa.
Dan memunculkan apa namanya kedengkian.
Iya, di banyak negara, pengalaman kita di mana-mana, ketidakadilan lah yang menyebabkan konflik.
Itu yang besar.
Karena itulah saya katakan di Ambon itu terjadi gap begini.
Bukannya kita ini turunkan ini.
Tapi bagaimana menaikkan ini?
Sehingga gapnya kecil.
Sekarang kan begini.
Bukan maksud kita menurunkan ini.
Dan saya undang semua pengusaha-pengusaha konglomerat itu.
Kalian kalau tidak bantu pengusaha-pengusaha kecil.
Yang tentu sebagian besar Islam itu.
Pertama konsumen aja menurun.
Kedua, bisa menimbulkan masalah sosial.
Dan itu terbuka.
Presiden juga selalu bicara tentang.
Pemerintah pun bikin.
Karena itu pemerintah bikin program itu.
Bagaimana mencegah gap ini makin besar.
Dan keduanya harus mematuhi.
Zaman Soeharto pun ada.
Jelas juga dikumpulkan semua konglomerat.
Kalian konglomerat.
Itu bukan hal baru sama sekali.
Malah zaman Pak Harto lebih perintah malah.
Jadi karena itu dikembalikan kesadaran itu terbuka.
Apakah pemerintah sudah memberikan ruang yang cukup?
Seperti misalnya insentif yang diberikan.
Dan kemudahan-kemudahan yang di.
Karena menjadi pengusaha itu tidak mudah, Pak.
Kalau misalnya mudah, semua orang bisa jadi kayak Pak Jusuf Kalla.
Sebagai pengusaha zaman itu gitu misalnya.
Ya, banyak hal diberikan.
Bunga yang lebih kurang.
Bunga yang lebih rendah dibanding.
Dulu terbalik.
Kita balik supaya lebih adil.
Yang KURI itu yang lebih murah.
Banyak program seperti reformasi lahan.
Kemudian program bagaimana tokoh-tokoh ini disinkronkan.
Antara tokoh besar dengan tokoh kecil.
Warung-warung kecil disinkronkan.
Nah, sekarang banyak program yang kita jalankan.
Untuk mencapai jangan gap ini makin besar.
Ini terjadi di mana-mana negara.
Kalau gap ini besar.
Dia akan terjadi waktu yang berbahaya.
Bisa terjadi masalah.
Sama dengan Mei yang.
Itu akibat kesenjangan yang terjadi.
Menikmati hidup dengan cucu-cucu dan sebagainya.
Ini adalah masa terakhir Bapak mengabdi sebagai.
Kita bicara tentang wajah Islam sekarang.
Ini karena kondisi akhir-akhir ini.
Kemudian orang mulai bicara.
Indonesia menunjukkan wajah Islam yang lebih keras.
Islam yang lebih radikal.
Bapak punya peran yang cukup signifikan.
Sebagai ketua dewan masjid.
Apakah benar Islam kita sudah bergerak ke arah sana?
Jangan Islam itu digambarkan seperti apa yang tadi.
Waktu demo-demo kemarin.
Tapi juga tuh.
Ada kalanya.
Karena begitu besarnya demo tidak ada apa-apa.
Jadi bukan keras.
Itu juga tidak terjadi di banyak negara.
Lihat saja apa yang terjadi di Timur Tengah atau Arab Spring.
Atau sekarang yang terjadi di Amerika Selatan.
Kita kan tidak.
Jadi wajah Islam itu justru memperlihatkan wajah damai sebenarnya.
Bahwa dia besar.
Tapi perilakunya justru damai.
Jadi itu menjadi contoh yang lainnya.
Kalau demo ya damai, tertib.
Tidak kotor dan sebagainya.
Walaupun itu tentu menghabiskan waktu.
Ya kita juga.
Saya peringatkan kepada mereka.
Jangan habiskan waktunya.
Umat ini dong.
Yang terakhir itu di masjid saya.
Seperti itu.
Ini untuk juga untuk mendidik seluruh masyarakat.
Bahwa mengemukakan ekspresi dalam bentuk demo itu sah-sah saja negara yang demokrasi ini.
Tapi jangan kalian kasar.
Dan itu terjadi.
Jadi kita juga mengapresiasi itu.
Itu sama sekali tidak memberikan wajah yang keras.
Dibanding negara-negara yang berpenduduk Islam.
Barangkali kita termasuk yang paling soft.
Dibanding dengan yang lainnya.
Walaupun ada demo besar yang kemarin.
Terus tuduhan apa namanya?
Tuduhan yang kemudian mengarah kepada penistaan agama, penodaan agama, dan lain sebagainya.
Itu ranah hukum.
Yang memutuskan kan salah tidaknya kan bukan orang.
Dan pengadilan itu jangan lupa.
Lima majelis hakim dari berbagai agama ada di situ.
Bagaimana tuduhan yang dilemparkan kepada masjid nih?
Sekali lagi Bapak sebagai orang yang punya domain di sana.
Yang sudah dipakai untuk kepentingan politik.
Menyebarluaskan kampanye politik untuk memilih atau tidak memilih seseorang.
Ini situasi yang tidak mudah untuk mengontrol itu.
Karena dia tidak berkampanye langsung di masjid.
Tidak ada perkapalan jantung.
Katakanlah pilih saya datang ke masjid.
Cuma memang sulit dilarang atau tidak bisa dilarang seorang yang pidato di masjid mengeluarkan ayat yang ada di Al-Quran.
Bahwa Al-Quran itu kemudian Al-Maidah itu mengungkapkan apa yang selalu kita baca.
Itu ayat yang tidak bisa dilarang diucapkan kan.
Jadi jangan pemilih pemimpin muslim.
eh jangan memilih pemimpin non muslim
Memilih pemimpin non muslim.
Dan lain sebagainya itu nggak bisa dilarang.
Dan itu dia tidak mengatakan pilih si A.
Kalau dia memilihkan air, karena itu pilihlah Anies.
Itu tidak boleh kan.
Seperti kota Jakarta.
Tapi mengatakan hanya kriteria.
Ya dia baca ayat susah sekali.
Pak, kita bicara soal korupsi sekarang.
Menurut Bapak kondisinya menjadi lebih baik?
Ukurannya apa dulu kita pakai?
Kalau ukurannya orang yang ditangkap mungkin banyak.
Tapi kalau diukur daripada trennya, saya kira pasti menurun.
Karena orang tidak mudah korupsi di dewasa ini.
Hanya orang pemberani betul bisa korupsi.
Karena begitu banyak yang menjaganya kan.
Bahwa masih terjadi ya bunuh diri yang terjadi.
Kasus iktp itu karena kasus lama menurut Bapak? Karena
Iya, sampai kasus lama juga perencanaan yang rapi kelihatannya.
Tapi kan ini kemudian menjadi semacam apa ya, semacam milestone lagi.
Bagaimana kemudian anggaran negara yang jumlahnya luar biasa itu digaruk dan dibagi-bagi ke sekian banyak orang.
Tokoh-tokoh penting, nama-nama besar ada di situ.
Ya, itu. Ya itulah kenyataannya.
Memang kalau jumlah besar ya harus dibagi baik.
Kalau dibagi baik, tidak jadi itu.
Kalau kita lihat pengadilan kan dia rencanakannya betul rapi, semua orang terlibat.
Karena kenapa semua orang bisa terlibat?
Semua uangnya besar.
Coba kalau hanya 1 M, ya barangkali hanya dua orang terlibat.
Dia terlibat banyak karena uangnya besar.
Hmm.
Dan salah satu nama yang terlibat di situ adalah Ketua Umum Partai Golkar.
Yang Bapak juga tidak pernah lepas dari partai ini, Setia Novanto.
Bagaimana Bapak melihat yang terbaik buat Golkar, apa yang harus dilakukan?
Ya, semua sama. Kembali lagi masalahnya.
Kita kembalikan ke ranah hukum aja.
Bahwa seorang itu di partai, partai apa pun.
Kalau dia terlibat hukum, artinya membuat.
Suatu kejahatan, apalagi korupsi, ya dia harus keluar dari partai.
Tapi tunggu dulu, kapan waktunya?
Ya karena ya tunggu kalau ada apakah jadi tersangka atau jadi terhukum, terpidana.
Bukan istilah Bapak lebih cepat lebih baik gitu.
Nah, ini lebih cepat lebih baik dalam beberapa hal, tapi ini juga proses hukum yang tidak bisa lebih cepat lebih baik, harus prosedural.
Jadi menunggu saja ya Pak ya?
Kasus ini berjalan dan apa namanya ditentukan kemudian.

Menikmati hidup dengan cucu-cucu dan sebagainya.
Ini adalah masa terakhir Bapak mengabdi sebagai.
Ya, pengabdian banyak.
Sebagai pejabat negara. Mengabdi di bidang sosial.
Pejabat negara, insya Allah boleh dibilang pasti saya akan selesai.
Dan itu memang keinginan.
Anak-anak saya, cucu saya, pokoknya kita jalan-jalan, kita menikmatilah masa.
Walaupun sebenarnya kans untuk tetap bisa jadi RI 1 masih ada.
Semua orang punya kans, Anda juga bisa punya kans.
Tapi waktu itu saya sudah umur 77 tahun.
Tidak mudah lagi untuk bekerja untuk negara dalam usia seperti itu.
Jadi apa yang Bapak lakukan? Jalan-jalan berkumpul bersama keluarga?
Ya mungkin urus sosial kembali.
Urus masjid, urus pendidikan.
Dan ya sekarang aja orang undang saya ceramah di mana-mana.
Di luar negeri ke mana.
Jadi sharing pengalaman lah dengan masyarakat atau di mana.

Terima kasih, Pak.
Pres atas waktunya. Sehat selalu. Terima kasih, Ya. Sukses dalam kerjanya. Ya.
Dalam dunia politik, manuver yang dimainkan oleh aktor di dalamnya adalah sebuah keniscayaan.
Karena proses politik adalah bagian dari upaya mempengaruhi publik demi kepentingan tertentu.
Dalam tataran ideal, manuver dilakukan untuk memecahkan konflik sosial dan membentuk tujuan negara.
Sementara dalam tataran parsial, manuver bisa dinilai sebagai upaya meraih simpati hingga meraih kekuasaan.
Maka menjadi wajar adanya jika seorang wakil presiden bermanuver.
Karena dalam kacamata politik, jabatan publik juga menjadi jabatan politik.
Pada titik inilah kedewasaan seorang politisi diuji.
Jangan sampai manuver hanya menciptakan kegaduhan yang kontraproduktif, merusak hingga kemudian lebih merugikan rakyat dan negara.
Bersikap dewasa dalam politik adalah bagian dari pendewasaan kehidupan politik kita.
Maka keteladanan Jusuf Kalla di usia senja pengabdiannya adalah harapan.
Demikian AFD Now malam ini.